Mantan Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief menjalani pemeriksaan kesehatan atas rekomendasi Badan Narkotika Nasional di Rumah Sakit Ketergantungan Obat Cibubur, Jakarta Timur, Jumat sore.
Setelah melakukan rangkaian pemeriksaan kesehatan selama 2 jam, mantan Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief keluar dari Rumah Sakit Ketergantungan Obat Cibubur, Jakarta Timur.
Rangkaian tes yang dilakukannya berupa konsultasi medis, tes darah dan tes urin dengan hasil negatif.
Andi akan melakukan tes kesehatan lanjutan pada hari Selasa pekan depan.
Sementara itu terkait komunikasi dengan Partai Demokrat, dirinya mengaku telah mengundurkan diri dari jabatannya dan akan bertanggung jawab atas perbuatannya.
Udah ketemu Pak SBY belum, Bang? Terkait kasus
Saya sudah mengundurkan diri dari partai. Siap.
Saya sudah menjalani.
Polisi menyatakan bahwa saya tidak bisa dilanjutkan secara hukum.
Saya bukan seorang kriminal.
Kemudian saya menjalankan.
Kewajiban saya untuk diperiksa, untuk memeriksakan diri saya, saya sudah datang hari ini.
Hasilnya urin saya negatif.
Kemudian saya akan segera periksa darah dan periksa lain-lainnya.
Supaya semua jelas.
Saya bukan warga negara istimewa.
I'm not criminal.
Bang, untuk tanggapan Pak SBY sendiri?
Udah ada komunikasi, Bang?
Komunikasi untuk Pak SBY, dari Pak SBY sendiri sudah ada tanggapan belum?
Saya harus bertanggung jawab. Saya bilang.
Saya harus bertanggung jawab dan jalani.